Kalau bonus itu yang pasti sudah ada.
Ya, jadi kemarin itu memang apa namanya, boleh dikatakan semuanya itu sedih gitu ya.
Sedih, sedih itu banyak hal.
Kesedihan itu, terharu itu yang pertama.
Sedih karena wasit memimpin tidak fair play, itu satu.
Terus yang kedua sedih karena kita tidak bisa lolos Olimpiade.
Pemain itu betul-betul bekerja dengan keras gitu.
Sehingga ya saya kira kalau Coach Shin sampai meneteskan air mata.
Menangis, saya juga baru tahu itu gitu.
Selama saya bersama-sama dengan Coach Shin Tae-yong baru itu dia menangis.
Saya sendiri juga akhirnya terbawa suasana juga akhirnya.
Karena ya bagaimana lagi?
Suasananya memang seperti itu kondisinya.
Untuk yang TC sendiri. Terkait, sorry dan intermezzo mungkin bonus atau apa.
Mungkin kabar dari Menpora seperti apa?
Sudah, kalau bonus itu yang pasti sudah ada.
Saya selama ini kan tidak pernah juga, kami tidak pernah juga menyampaikan tentang itu.
Ya, yang pasti adalah.
Oh ya, sepak bola itu kan kita mau ngomong keras seperti apa pun.
Kalau tidak ada bonusnya ya kan nggak semangat.